Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa? Sehat?
Alhamdulillah, semangat luar biasa.
Salam ya untuk keluarga. Mudah-mudahan semuanya dapat maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala.
Coba lihat gambar di sini.
Gambar apa nih?
Sebelum ia berganti nama dan masuk Islam.
Saya ingin tanya kepada Anda, apa yang Anda kagumi dari Muhammad Ali?
Nah, tinjunya. Oh ya, apalagi?
Jabnya, dan seterusnya.
Ada yang mengatakan float like a butterfly and sting like a bee.
Wah, luar biasa. Dia bisa melayang seperti kupu-kupu.
Tapi ketika menyengat, dia seperti lebah.
Ya, seperti seorang entertainer.
Ia bertinju luar biasa, 3 kali berturut-turut.
Dia bangkit, kemudian jatuh, bangkit lagi, jatuh, bangkit lagi.
Pertama kali di usia muda, ia pernah menjadi juara dunia di Olimpiade.
Kemudian juara dunia berikutnya adalah ia mampu mengalahkan Sonny Liston.
Dikalahkan Joe Frazier, bangkit lagi.
Ia mampu mengalahkan George Foreman di Kinshasa.
Jatuh lagi, ia dikalahkan.
Kemudian ia bisa bangkit lagi.
Dan sampai tiga kali akhirnya ia dikalahkan oleh Larry Holmes.
Dan kemudian ia terkena Parkinson.
Kekuatan bertinjunya yang luar biasa.
Tapi apalagi yang kedua?
Jatuh, bangkit lagi, jatuh, bangkit lagi.
Ada yang menamakannya EQ.
Kemampuan untuk bangkit kembali setelah jatuh.
Nah, dua inilah yang luar biasa.
Sebelum saya bahas dua poin.
Yaitu kuat tapi mampu bangkit lagi setelah jatuh.
Yaitu kunci yang menjadi kekuatan Muhammad Ali.
Saya ingin bertanya, apa yang membuatnya hebat?
Muhammad Ali pernah berkata,
Bahwa saya bertinju.
Demi untuk keadilan dan harga diri kulit hitam.
Karena ia dilahirkan pada saat itu dalam keadaan rasis.
Dan ia ingin mengangkat derajat warga kulit hitam.
Dan juga mengangkat nama Islam.
artinya ada dorongan spiritualitas yang membuat ia hebat dalam bertinju
Ada dorongan spiritualitas yang membuat ia hebat dalam bertinju.
Bukan hanya dorongan materi, tapi ada.
tapi ada dorongan emosional
Dan dorongan spiritualitas.
Nah, dua inilah yang membuat ia punya kekuatan.
Qawi dan matin.
Jatuh, bangkit lagi.
Jatuh bangkit lagi.
Jatuh, bangkit lagi.
Dari mana kekuatan itu?
Al-Qawi adalah satu dari sifat Allah.
Yang Maha Kuat.
Al-Matin adalah satu dari sifat Allah.
Yang kuat dan terus bertahan.
Inilah kunci dari kekuatan Muhammad Ali.
Yaitu ia mempergunakan asma Allah.
Pada saat itulah manusia memiliki kekuatan.
Sesungguhnya manusia itu tiada daya.
Manusia itu tidak punya kekuatan.
Hingga kalimat tiada kekuatan selain kekuatannya.
Sesungguhnya Al-Qawi adalah sifat Allah.
Al-Matin adalah sifat Allah.
Ketika kekuatan ini disadari,
Bahwa kekuatan manusia bukanlah bersumber dari dirinya.
Maka manusia mampu melakukan.
Unlock adalah mengeluarkan kekuatan dari dalam diri.
Inilah kunci yang membuat orang-orang menjadi hebat.
Yang membuat orang-orang menjadi luar biasa.
Ketika unlock the power within.
Unlock, membuka kunci the spiritual within.
Maka ia sudah membangkitkan kekuatan subconscious mind-nya.
Ia senantiasa mengatakan,
Saya adalah yang terbesar.
Bahkan kematiannya pun diingat sebagai orang yang besar.
Itulah yang dikatakan.
Dalam.
Hadis qudsi ketika Allah mengatakan.
Aku sesuai sakaan hambaku.
Kalau baik, baiklah aku.
Kalau buruk, buruklah aku.
Muhammad Ali punya persepsi.
Dirinya yang terbaik.
Dan ketika itu ditanamkan di hati,
Maka ia tidak menerima ketika dirinya jatuh.
Ia tidak menerima ketika diri dikalahkan Joe Frazier.
Ia bangkit mengalahkan George Foreman.
Ia tidak terima dikalahkan Trevor Berbick.
Dan akhirnya juara dunia.

Yang kita fokus adalah expand.
Ketika kita berzikir mengingat Allah Al-Qawi.
Maka yang lahir kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ketika Anda punya kekuatan, katakanlah sekali lagi. La haula wala quwwata.
Tiada daya dan kekuatan.
kecuali allah swt
Kecuali kekuatan Allah.
Allahumma ya Allah.
Segala puji hanya bagimu.
Segala kemuliaan hanya milikmu.
Engkaulah yang maha kuat ya Qawi.
Engkaulah yang Maha Perkasa, Ya Matin.
Berikanlah hati kami kuat.
Berikanlah hati kami digdaya.
Bukan karena tulang dan daging kami yang lemah.
Tapi karena kami bergantung padamu.
Allahumma ya Allah.
Dari sifat sombong, riya, dan takabur.
Tapi jadikanlah kami.
Senantiasa merasa lemah di hadapanmu.
Tapi berikan kami kekuatan.
Ketika kami harus menghadapi dunia.
Allahumma ya Allah.
Di akhir kematian kami.
Dalam keadaan husnul khatimah.
Dan jauhkan kami dari neraka.
Masukkan kami ke dalam.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.